Peristiwa persalinan tragis hingga membuat bayi meninggal dunia ini.
Terjadi pada Kamis 28 Juli 2020.
Kini, bayi mungil dengan kelamin perempuan yang diberi nama Cahaya Rembulan telah disemayamkan.
Bayi mungil tersebut merupakan anak dari pasangan suami istri Yopi Widianto dan Rohmah Rodatul Janah.
Warga Dusun Selombok, Desa Pelemahan, Kecamatan Sumobito, Jombang.
Orang tua bayi pada Senin siang mengaku.
Kala itu istrinya yang hendak melahirkan dirujuk oleh Puskesmas Sumobito.
Untuk operasi di RSUD Jombang pada Kamis lalu.
Namun, pihak RSUD Jombang justru mengupayakan persalinan normal.
Dengan alasan sudah terjadi pembukaan tiga dengan kondisi kepala sudah masuk dasar panggul.
Namun ternyata bayi tidak bisa diselamatkan.
Dan dari pihak RSUD harus melakukan tindakan medis untuk penyelamatan.
Akibat peristiwa pilu tersebut, warga meminta keadilan dan pertanggungjawaban RSUD Jombang.
Pada Selasa siang,
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Jombang, Jawa Timur melalui Komisi D.
Memanggil pihak RSUD Jombang terkait kematian bayi yang terjepit saat proses persalinan.
Hasilnya, orang tua bayi dan rumah sakit bisa menerima penyelesaian secara kekeluargaan.
Kita memang merekomendasi supaya pelayanan RSUD lebih ditingkatkan lagi.
Supaya ini kasus-kasus seperti ini.
Tidak sampai apa ya istilahnya viral lagi.
Dan juga kita memohon kepada manajemen rumah sakit bahwasannya oknum-oknum.
Perawat dan lain sebagainya yang memang tidak melayani dengan sepenuh hati.
Ini ada sanksi-sanksi tertentu karena itu menyangkut kinerja seperti itu. Ada.
Yopi Widianto, orang tua bayi pun menerima dengan ikhlas.
Yopi akan fokus merawat sang istri.
Apakah puas dengan hasil tadi, Mas Joki?
Ya, seperti yang sampean lihat tadi.
Terus rencana ini nanti seperti apa, Mas Gabi?
Memang selama ini.
Sedangkan pihak RSUD Jombang memberikan keterangan kepada anggota dewan.
Bahwa upaya yang dilakukan sudah sesuai dengan prosedur medis.
Pihaknya berjanji akan menindaklanjuti perbaikan pelayanan.
Sesuai rekomendasi anggota.
Dewan. Kemarin waktu konferensi.
sesuai rekomendasi anggota dewan
Tetap seperti itu.
Kami sudah tim kami sudah melakukan sesuai dengan prosedur.
Artinya kita juga sudah melaporkan sampai ke ID Jawa Timur, ke Persi Jawa Timur.
Semuanya sudah kita pogi juga kita.
Kalau terkait pelayanan Pak, tadi didapat sorotan juga.
Oh ya, nanti kami untuk semua masukan untuk perbaikan.
Pasti akan kami tindak lanjut.
Sebelumnya bayi mungil yang diberi nama Cahaya Rembulan ini.
Meninggal dengan tragis saat persalinan.
Bayi malang ini meninggal akibat terjepit saat proses persalinan di RSUD Jombang.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.